Terima kasih Anda masih bersama kami.
Stick drum biasa digunakan untuk
Tentu saja memukul drum, bermain musik ya.
Kini kita bisa menggunakan itu untuk kesehatan.
Sekaligus menurunkan berat badan.
Ada olahraga yang dikenal dengan sebutan.
Olahraga kini menjadi salah satu bentuk gaya hidup.
Tak heran jika banyak alternatif kelas olahraga.
Yang digandrungi masyarakat.
Salah satunya ialah Pound Fitness.
Pound Fitness merupakan kelas olahraga.
Yang menggunakan stick drum untuk bergerak.
Baik secara kardio hingga melatih kekuatan tubuh.
Olahraga yang lahir di Amerika Serikat ini.
Diakini menjadi alternatif baru.
Untuk menurunkan berat badan.
Lantaran olahraga ini mampu membakar ratusan kalori.
Sehingga kebutuhan 2000 kalori perharinya.
Tetap bisa terjaga.
Maksimalnya kalau per session itu kan 45 menit.
Itu kalau memang mungkin sudah dapat gerakannya.
Secara hampir sempurna lah ya.
Kalau misalkan mungkin beginners.
Itu pun tetap masih tetap optimal 600 kalori.
Jadi in between 600 sampai 900 kalori per sessionnya.
Selama 45 menit.
Olahraga ini mampu membakar lemak di seluruh bagian tubuh.
Dari tangan, kaki, hingga perut.
Olahraga ini menawarkan sejumlah gerakan.
Yang dikombinasikan dari kelas olahraga lain.
Seperti yoga, pilates, zumba, dan aerobik.
Sehingga bisa diikuti oleh semua kalangan.
Stick drum yang disatukan dengan musik dan juga gerakan.
Tentu menjadi sebuah alternatif baru.
Untuk membakar kalori dan sekaligus juga berkeringat.
Yang tentunya berdampak pada kesehatan.
Dan juga pembentukan badan yang lebih baik.